Yang belum apa ya?
Yuk, sekarang kita bobo yuk.
Pak Randy jadi mondar mandir.
Sebenarnya bisa aku sama Mas Al aja.
Nganterin sekalian aku bisa kenal sama omanya.
Tapi kan kamu lagi memar begitu.
Kan lo juga belum sembuh itu.
Kapan kapan juga bisa jalan jalan.
Yaudah, hati-hati ya, Mir.
Sampai ketemu ya sayang ya.
Mama jangan sakit ya, Ma.
Mama udah gak sakit lagi kok.
Mama udah sembuh.
Permisi, Pak.
Diam di sini ya.
Saya mau ambil obat.
Walaupun dia anak angkat, tapi aku sangat mencintai Rena.
Aku yang harusnya bilang makasih sama kamu.
Besok itu ada acara ulang tahun pantinya Rena.
Besok kamu akan datang ke tempat di mana kamu dan keluarga kamu memutuskan untuk membuang Rena dari kehidupan kalian.
Aku mau tahu, Nin, apa kamu akan merasa bersalah saat melihat tempat itu?
Kamu kenapa sih?
Aku tadi berantem sama Nino, Ma.
Nino salah paham sama aku.
Aku mau ke kamar dulu.
Enggak.
kau sopan cuaca di sini
Kok di reject sih?
Andin bilang kalau kamu ada di mall ini.
Gimana Nino bisa tahu kalau gue ada di cafe itu?
Ini pasti Mbak Andin yang ngasih tahu.
Ini pasti dia.
Ganti baju. Udah.
Cuci kaki udah.
Sikat gigi udah.
Yang belum apa ya?
Yuk, sekarang kita bobo yuk.
Kalian tadi pergi ke mana aja sih? Sama siapa aja?
Oh, tadi kita jalan-jalan sama mama papa.
Aduh, gua hampir keceplosan.
Gue kan harus ngerahasiain Andin dari mamanya Pak Bos.
Oh iya, itu maksudnya sama papanya Rena, Bu.
Sama mama juga, Sus.
Sama mama. Mama.
Siapa Mama who? Who? Who? Who?
Mama who?
mama hu sus
Maksudnya ibu panti kayaknya.
Iya, soalnya tadi kita jalan-jalannya bareng sama ibu panti, Bu.
Mama.
Tapi kamu tahu kan anak saya Aldebaran.
Dia nggak pernah mau cari istri.
Namanya Andin Karisma Putri.
Padahal saya pasti senang kalau dia menikah.
Nah, saya juga mikirnya begitu, Bu.
Ibu pasti bakalan suka deh sama Andin.
Anaknya baik banget.
Ya udah deh, udah malam.
Kalau gitu kamu istirahat aja.
Saya juga mau tidur.
Saya juga mau sleepy.
Om minta maaf kalau Om datang ke sini.
Tapi Om gak tahu kenapa.
Rena buat om seperti.
Apa yang sekarang harus aku lakukan?
Apa yang harus aku lakukan dengan pernikahan ini?
Lelah rasanya ya Allah.
Lelah sekali ya Allah.
Siapa lagi yang buat?